Tapi sulit nggak sih perjuangannya untuk menjadi seorang Putri Indonesia?
Jangan jadi Putri Indonesia Lingkungan deh, jadi finalisnya dulu.
Karena kan harus semuanya totalitas dan paripurna gitu.
Masalah isu lingkungan apa sih yang urgent di negara kita saat ini?
Karena di hutan itu banyak flora, nggak cuma flora tapi fauna juga yang hidup di sana.
Jadi sangat disayangkan kalau deforestasi itu sangat banyak terjadi di Indonesia.
Ada beberapa berita banyaknya aktivis lingkungan juga dalam proses advokasinya mereka.
Membela hak-hak lingkungan dan lain-lain juga ternyata tidak semulus itu.
Semua yang menggerakkan hak-hak lingkungan yang untuk positif.
Itu tidak boleh dituntut secara pidana atau dihukum.
2024. Terima kasih banyak sudah main di Kode di Studio Digital Kompas TV.
Menampuk mahkota di atas kepala Sophie Kirana?
Perasaannya luar biasa, senang sekali, Kak.
Dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala juga.
Terima kasih juga kepada Yayasan Putri Indonesia dan Mustika Ratu.
Atas kesempatannya untuk saya terpilih menjadi Putri Indonesia Lingkungan.
Di suasana yang mungkin masih berduka ini juga gue mau mengucapkan.
Turut berduka cita atas berpulangnya.
Founder dari Yayasan Putri Indonesia. Dan Mustika.
Kiprah dari seorang Ibu Mooryati Soedibyo di dunia.
Pendidikan, dunia perpageantan juga begitu luar biasa ya.
Betul, tentunya tanpa Ibu Mooryati.
Saya dan para putri lainnya tidak bisa ada di sini.
Jadi terima kasih Ibu Mooryati Soedibyo.
Sophie Kirana yang sekarang menjadi seorang Putri Indonesia Lingkungan.
Puaskah dengan pencapaian sampai saat ini dengan SAS?
Dari SAS panjang dong perjalanannya pasti.
Puas sekali, Kak, karena sejujurnya waktu itu.
Untuk mencapai di tahap ini, menjadi top 4 apalagi.
Sejujurnya waktu itu mikir, bisa nggak?
Maksudnya enggaknya dalam arti aku nggak menyangka aku bisa sampai di tahap ini.
Menjadi first runner up Putri Indonesia Lingkungan 2024.
Tapi waktu itu karena aku merasa kayak bisa nggak ya, bisa nggak ya.
Tapi jalanin aja dulu dan ternyata alhamdulillah bisa.
Atau sudah berkali-kali pernah mencoba sebelumnya?
Waktu itu aku dipercaya untuk mewakili sekolahku.
Untuk ikut Abang None Buku Jakarta Timur.
Di situ aku dapet first runner up juga.
Dan mewakili Abang None Buku Jakarta Timur di tingkat provinsi.
Untuk jadi seorang Putri Indonesia Lingkungan?
Oke, waktu itu aku berencana untuk S2 dulu sih, Kak. Oke.
Tapi seiring berjalannya waktu.
Aku berencana ikut Putri Indonesia memang dari kecil.
Tapi tidak menyangka waktunya itu akan ikut tahun ini.
Waktu bulan Desember itu aku merasa kayak.
Banyak tanda-tanda yang untuk mendorong aku ikut daftar Putri Indonesia gitu.
Jadi akhirnya waktu itu aku mikir ya udahlah coba dulu.
Dengan sungguh-sungguh. Alhamdulillah kok jalannya dibukakan terus ya.
Jadi aku semakin pede dan semakin yakin kalau memang ini jalanku dan waktu yang tepat gitu.
Jadi Putri Indonesia itu adalah impian dari kecil.
Karena suka pakai crown mungkin.
Ya, tapi waktu itu aku terekspos karena kakakku suka nonton Putri Indonesia.
Lihat di TV dan aku jarakku cukup jauh sama kakakku.
Ngeliat putri-putri yang ada di TV.
Mereka nggak cuma cantik, tapi mereka berani dan punya value.
Dan apa pun yang mereka ucapkan itu sangat menginspirasi gitu.
Jadi dari situ aku pengen jadi salah satu bagian dari keluarga besar Yayasan Putri Indonesia.
Gue tanya deh, satu putri Indonesia yang jadi favorit seorang Sophie Kirana.
Wah, pertanyaan yang sulit karena kayak bisa.
Semuanya pasti punya kelebihan masing-masing.
Tapi kira-kira di masa kecil seorang Sophie Kirana, siapa nih yang paling wah keren banget sih ini orang gitu?
Iya, perjuangannya untuk menjadi Miss Universe.
Dan menjadi placement pertama bagi Indonesia itu sangat luar biasa.
So huge respect buat Mbak Artika dan para putri lainnya.
Selain karena berasal dari daerah yang sama sama gue.
Oh iya, Benar, benar. Bangka Belitung. Iya, betul.
Juga apa ya, make it history lah.
Untuk pertama kalinya setelah sekian lama kita nggak ngirim delegasi ke Miss Universe.
Artika Sari Devi datang dan please.
Tapi sulit nggak sih perjuangannya untuk menjadi seorang putri Indonesia?
Jangan jadi Putri Indonesia Lingkungan deh, jadi finalisnya dulu.
Karena kan harus semuanya totalitas dan paripurna gitu.
Tapi aku bersyukur karena aku banyak belajar dan menjadi versi diriku yang lebih baik lagi.
Melalui Putri Indonesia ini.
Artinya proses proses itu tidak dilakukan sebelum, bahkan dilakukan di saat seleksi gitu ya.
Karena waktu itu aku juga masih belum tahu mau daftarnya kapan.
Tapi memang nyicilnya udah dari lama.
Mau tahu nih, biar siapa tahu kalau gue mau daftar Mister Internasional.
Yang badannya one pack mungkin Mr. Big Internasional.
Kan ada progresnya nanti, Kak, proses.
Apa aja persiapan yang dibutuhkan sebagai calon Putri Indonesia, finalis Putri Indonesia?
Iya, olahraga, badan harus sehat juga.
Olahraga juga membantuku untuk berpikir jernih, itu mindful juga itu penting kan.
Karena di sini juga harus punya mental.
Dan juga yang terakhir rohani sih.
Terlihat ya, terlihat namaste gitu.
Tenang pembawaannya gitu ya.
Semoga nanti begitu pula di ajang internasionalnya seperti ini ya.
Apa sekarang kesibukannya setelah menyandang SAS Putri Indonesia Lingkungan dan menyandang crown hijau ini?
Alhamdulillah kesibukannya fokus kepada lingkungan, Kak, sekarang.
Which it was aligned with my advocacy.
Waktu itu kemarin Earth Hour.
Juga campaign dengan hotel yang jadi sponsor Yayasan Putri Indonesia.
Dan juga Hari Bumi, Hari Minggu besok aku akan menanam mangrove. Hari Bumi.
Dengar-dengar nih katanya sekarang belum tentu juga seorang Putri Indonesia Lingkungan, kalau dulu sudah pasti akan ke
Sekarang masih dipertimbangkan begitu ya?
Masih dilihat ke arah mana.
Apa alasannya? Mungkin Sophie bisa kasih tahu.
Untuk alasannya tahun ini berbeda dari tahun sebelumnya.
Mungkin ini bisa menjadi surprising factor dan seru kan ya, Kak, tebak.
Suka yang surprise-surprise factor begini.
Jadi untuk keempat kami yang menang itu lebih fit ke
Ajang Miss internasional yang lainnya gitu.
Kalau dulu kan aku yang juara satu di Miss International, yang kedua Miss Supranational.
Kalau sekarang nanti akan ada announce kemudian ya.
Jadi gimana sih perjalanan seorang Sophie?
Jadi lo tuh membawa SAS dari
Berarti kompetisinya dilakukan di tingkat
Tahun ini di nasional langsung.
Kemudian bagaimana menentukan seseorang itu dapat mewakili sebuah daerah atau sebuah daerah regional?
Kalau dari Putri Indonesia itu ada tiga, Kak.
Antara lahir yang pertama, yang kedua memiliki garis keturunan, keluarga.
Dan yang terakhir punya pengalaman tinggal di daerah tersebut.
Entah bekerja atau tinggal di sana.
Tapi secara kedekatan geografis, Sophie Kirana orang Jogja bukan?
Kuliah di Jogja, kuliah di UGM Jogja.
Kalau naik komuter cuma 1 jam lah sampai Solo kan. Iya, betul,
Jadi balik lagi, apa yang tersulit selama karantina, Sophie?
Tantangannya waktu itu tidurnya sih.
Terbiasa ini ya, terbiasa mengatur pola tidur yang cukup.
Jam 10 udah harus tidur.
Sebelum karantina pun karena persiapannya cukup padat.
Jadi diumumkan pada bulan Januari.
Terus bulan Februari udah harus masuk karantina.
20 hari. 20 hari. Prakarantina.
Dan selama 20 hari itu jam tidur terganggu ya.
Jadi selesai karantina jam 12 malam.
Terus harus hapus makeup, mandi dan segala macam.
Jadi alhasil jam 2 pagi baru tidur.
Ada cerita apa di karantina yang memorable banget bagi seorang Sophie Kirana?
Memorable, semuanya memorable, Kak.
Yang paling seru itu dapat berkesempatan bertemu dengan Mas Menteri.
Beliau yang menanyakan pertanyaan ke aku waktu itu. Betul.
Gue sampai terkesima loh, formasi juri tahun ini tuh banyak banget.
Dan banyak juga berasal dari kalangan menteri ya.
Jadi kalau menghasilkan output yang tidak luar biasa udah keterlaluan. Oh.
Kesempatan yang luar biasa sih, Kak, dapat dinilai dengan beliau.
Terus apalagi di dalam karantina yang didapatkan selain bisa bertemu orang-orang hebat?
Dan paling seru kebersamaannya sih, Kak.
Karena aku jadi tahu banyak hal tentang Indonesia dari ngobrol-ngobrol sama finalis lainnya.
Sedih waktu itu aku pas di hari grand final itu.
Karena mungkin itu suatu pengalaman yang luar biasa untukku.
Terus mau menang mau kalah, aku udah banyak belajarnya di situ.
Jadi nangis aja gitu keluar.
Ternyata malah tidak bisa keluar ya.
Dan harus bertugas setelah itu.
Tapi apa sih yang di luar ekspektasi seorang Sophie?
Ikut ajang Putri Indonesia.
Sejujurnya sesuai dengan ekspektasi, Kak.
Tapi yang waktu itu banyak senior-senior dan banyak orang juga yang bilang.
Nanti kalau karantina kurang tidur, kurang tidur.
Aku mikir, ah masa sih? Ternyata betul ya.
Mungkin itu sih yang tidak sesuai ekspektasi.
Dan gue membayangkan pasti semua finalis kan dalam keadaan berkompetisi kan.
Kompetitif banget dan tidak mau terlihat kurang tidur.
Pasti kayak yang gue ready pokoknya.
Orang nggak tahu kalau tidurnya baru 2 jam, 1 jam, harus tetap ready. Oke.
Apa aja sih sebenarnya yang dilakukan di karantina sampai segitu banyaknya kegiatan?
Terus kemudian Kunjungan, terus pembekalan dari menteri-menteri, dari pemerintahan.
Dan yang paling penting itu gladi resik buat grand final.
Oh, six to grand final.
Itu yang banyak sekali latihannya.
Belum koreografernya, catwalknya gitu-gitu ya.
Tapi by the way, Sofi, keluarga mendukung?
Kayaknya lo cocok deh jadi Putri Indonesia.
Begitu berani menyuarakan suaranya, pendapatnya yang
Sangat suportif dan sangat bahagia.
Sophie Kirana yang sekarang punya mahkota di atas kepalanya.
Dan belakangan ini Jogja cukup seksi dan
Maksud gue seksi adalah menempati posisi-posisi yang cukup strategis ya.
Dan mudah-mudahan tahun depan bisa.
Melanjutkan estafet semangat ini.
Biasanya seorang Putri Indonesia itu punya misinya tersendiri.
Yang juga dipersiapkan untuk nanti di ajang internasional.
Apa misi seorang Sophie Kirana?
Kemarin aku ambil advokasi tentang jamu.
Harmonisasi antara kebudayaan dan lingkungan.
Karena aku dari kecil suka banget minum jamu.
Karena tinggal di Jogja cukup lama.
Dan akhirnya kami sekeluarga pindah ke Jakarta.
Ada nggak sih jamu gendong sekarang, masih ada nggak? Susah. Masih ya? Oh, masih ya?
Terus berawal dari situ.
Aku pikir kayaknya ini layak deh untuk diangkat menjadi advokasi.
Ibu Putri Kuswinowardhani itu.
Memperjuangkan jamu sebagai warisan budaya tak benda oleh UNESCO.
Dan alhamdulillah kemarin sudah dinobatkan sebagai warisan budaya tak benda oleh UNESCO pada bulan Desember 2000.
Align ya dengan advokasi seorang Sophie Kirana.
Dan juga jamu itu tidak hanya baik untuk tubuh.
Karena kan bahan dasarnya dari tanaman obat keluarga.
Melestarikan jenis tumbuhannya itu juga gitu.
Dan juga sekaligus melanjutkan tongkat semangat Ibu Putri dalam melestarikan jamu.
Nah, advokasi itu kemudian dengar-dengar juga ada movementnya, gerakannya.
Itu menanam tanaman obat keluarga sebagai bentuk pelestarian lingkungan.
Apa sih konkret dari advokasi ini?
Kemarin aku belajar cara menanam tanaman obat keluarga yang ternyata itu juga mudah sekali ditanam.
Bisa ditanam di pekarangan rumah dan juga menjadi emergency lah Kak misalnya.
Kalau misalnya ada sakit biar nggak dikit-dikit obat gitu.
Lalu kemarin ke Pantai Trisik di Yogyakarta juga.
Sekaligus menanam mangrove dan juga pelestarian penyu.
Menurut lo kenapa sih harus se-urgent itu orang aware dengan satu jamu, kedua orang menanam menanam tanaman obat.
Urgensinya satu, tadi aku udah mulai jarang ngelihat jamu di Jakarta.
Makanya setiap aku pulang ke Solo dan Jogja.
Aku nggak kenal minuman air mineral atau yang lainnya.
Salah lu, Cel, ngasih teh. Kasihnya jamu.
Next time request ya kalau datang ke sini, ntar gue kasih jamu.
Terus kadang kan ada stigmanya jamu itu minuman orang tua gitu.
Padahal kan menyehatkan juga.
Dan itu juga sudah ada dari 1200 Masehi tahun yang lalu gitu.
Jadi sangat layak untuk diangkat menjadi advokasi.
Dan kayaknya memang jarangnya orang menyuarakan ini.
Dan harus kayaknya harus lebih talking louder untuk ngomong soal jamu.
Terlebih udah dijadi warisan Budaya tak benda. Budaya tak benda.
Aku punya mimpi jamu itu identik dengan Indonesia.
Pasti mikirnya Korea Selatan. Korea.
Iya, tapi jamu juga.
Iya, yang juga resep dari tahun lalu.
Gue mau ngasih tahu ada sebuah berita yang mengatakan.
Bahwa Sophie Kirana itu juga melakukan konservasi mangrove.
Sebelumnya Sophie sendiri memang dikenal berperan aktif.
Dalam pelestarian budaya dan lingkungan di Kota Jogja.
Ia pernah ikut andil dalam pemberdayaan cagar budaya.
Sumbu filosofi dan pelopor konservasi mangrove.
Sumbu filosofi ini juga sudah ditetapkan oleh UNESCO kan?
Waktu itu aku banyak diskusi dengan Dinas Pariwisata.
Mengharapkan aku untuk mengangkat sumbu filosofi Jogja ini.
Jadi alasan aku mengangkat ini.
Semoga turis-turis tuh pada semangat gitu.
Dimulai dari panggung Krapyak.
Dan di tengah-tengahnya Keraton Yogyakarta.
Sumbu filosofi itu menggambarkan filosofi hidup manusia.
Melambangkan kesucian manusia.
Yang melambangkan keagungan Tuhan.
Gue juga selalu merinding sih.
Hebatnya konsep orang zaman dulu gitu ya.
Oleh Sri Sultan Hamengkubuwono yang pertama.
Itu aku semangat karena setelah aku research,
Walaupun kemarin baru sempat 1.000.
Tapi semuanya itu diawal dari hal kecil kan.
Oh, dan itu akan continuity ya, berlanjut terus.
Kalau udah jadi Putri Indonesia Lingkungan harusnya udah seluruh Indonesia.
Hal apa aja yang lo temukan setelah melakukan tadi konservasi mangrove, penyu gitu ya?
Yang mungkin belum banyak diketahui masyarakat umum.
Yang belum banyak diketahui mungkin itu.
1 hektar mangrove itu bisa absorb 110.
Banyak orang belum tahu kenapa kita harus melestarikan mangrove kali ya.
Penyu itu membantu keseimbangan ekosistem di laut.
Karena makan alga-alga yang dapat merusak terumbu karang dan yang lain sebagainya gitu.
Dapat sambutan yang baik nggak dari para warga setiap kali melakukan sosialisasi terkait dengan ini?
Banyak yang antusias untuk ikutan kemarin.
Ada foto-fotonya mungkin nanti bisa dilihat.
Nah, selain itu mungkin Sofi, menurut lo sebagai seorang Putri Indonesia Lingkungan,
Masalah isu lingkungan apa sih yang urgent di negara kita saat ini?
Aku mungkin akan membaginya menjadi dua, Kak.
Kalau skala kecil dulu.
Urgensinya adalah kesadaran masyarakat akan pentingnya membuang sampah.
Untuk tidak menebang pohon sembarangan.
Atau as simple as bawa kantong belanja.
Karena di hutan itu banyak flora.
Nggak cuma flora tapi fauna juga yang hidup di sana.
Jadi sangat disayangkan kalau deforestasi itu sangat banyak terjadi di Indonesia.
Karena belum semua orang Indonesia punya knowledge yang cukup untuk memilih dan memilah sampah juga.
Sampah rumah tangga itu jadi PR terbesar sampai saat ini.
Next time packagingnya harus lebih eco.
Harusnya pakai yang ini aja nih, daun pisang.
Untuk dapat apa ya, membiasakan budaya ini itu cukup kolaborasinya harus dari masif.
Sudahkah kolaborasi itu dilakukan oleh seorang Sophie?
Nah, sebagai seorang Putri Indonesia Lingkungan yang bertahun-tahun
Apa sih yang salah menurutmu, banyaknya tadi masyarakat belum teredukasi dengan sampah.
Terus kemudian deforestasi, tadi kemudian.
Bottleneck-nya kira-kira menurut lo di mana?
Menurutku lagi-lagi itu PR bersama.
Tapi bisa dimulai dari kesadaran diri masing-masing gitu.
Dan alangkah baiknya jika ada program-program yang mengenalkan anak-anak kecil.
Seperti anak-anak TK atau SD yang meningkatkan kesadaran mereka akan pentingnya merawat lingkungan.
Tapi apresiasi setinggi-tingginya untuk teman-teman yang sudah mulai bawa tas belanja. Sudah melakukan itu.
Mulai dari kebiasaan kebiasaan-kebiasaan kecil di awal, pakai botol minum yang bisa diisi ulang begitu ya.
Juga menggunakan yang botol plastik begitu.
Iya, aku bawa kantong belanja selalu di tas.
Kan sekarang udah banyak yang lipat-lipat dan tipis gitu kan. Bener.
Susah sih, tapi memang ini masalah habit yang sudah mendarah daging ya.
Untuk melakukannya itu perlu pendekatan apa ya, kalau gue harus ada contoh lah.
Harus ada contoh orang yang melakukan itu, kemudian impact-nya juga dirasakan oleh orang banyak.
Nah, Sofi, menurut lo negara kita sudah cukup berperan banyak dalam mengatasi isu-isu lingkungan apa belum?
Menurutku sudah cukup karena udah banyak regulasi untuk tidak memakai kantong plastik.
Sekarang kan kalau belanja berbayar ya, Kak.
Berbayar dan itu memaksakan kita untuk bawa kantong belanja sendiri kan, Kak.
Cuma tetap perlu.
Tidak hanya berhenti sampai sini.
Harus progresif ke depannya agar menjadi habit gitu.
Terlebih waste management yang tadi kakak bilang.
Kayaknya masih banyak yang bingung deh untuk waste management.
Terlebih kayak sesimpel buang sampah yang recyclable yang mana ya.
Buang sampahnya ke yang merah atau kuning gitu.
Yang terpenting juga sebenarnya apa ya?
Nah, Sofi kan Gen Z ya bener ya sebenarnya.
23 tahun. Menurut lo, Gen Z sekarang atau anak muda sekarang udah berperan aktif belum sih?
Atau jangan-jangan cuman di tingkat narasinya aja?
Menurutku berperan aktif, terlebih sekarang banyak selebgram-selebgram yang sangat gencar dengan mengangkat isu-isu lingkungan.
Itu contoh yang baik untuk Gen Z.
Apalagi Gen Z kan sekarang lihatnya social media dan sangat mudah tergerak untuk mengikuti tren-tren kan, Kak.
Alangkah baiknya kalau ini jadi tren yang positif untuk Gen Z dan generasi lainnya.
Kita juga belakangan ini cukup apa ya?
Ada beberapa berita banyaknya aktivis lingkungan.
Dalam proses advokasinya mereka.
Membela hak-hak lingkungan dan lain-lain juga ternyata tidak semulus itu.
Ini ada nih aktivis lingkungan di Karimun Jawa divonis 7 bulan penjara.
Kriminalisasi pembela lingkungan terus terjadi dan perlindungan sangat minim.
Ternyata nggak segampang ini ternyata gitu loh.
Dan menurutku sangat disayangkan.
Itu menurut pasal 66 nomor 32 tahun
Semua yang menggerakkan hak-hak lingkungan yang untuk positif.
Itu tidak boleh dituntut secara pidana atau digugat secara perdata.
Namun kenyataannya masih terjadi.
Jadi menurutku perlu adanya diskusi, dialog terbuka.
Iya, dengan antara aktivis dan pemerintah.
Agar tidak kesalahpahaman ini tidak lagi.
Terus juga dengan pemerintahannya juga gitu ya.
Karena hal-hal seperti ini kayaknya klasik terjadi terulang, terulang, terulang lagi gitu ya.
Oleh karena itu dialog terbuka.
Dan akhirnya yang dirugikan adalah lingkungan itu sendiri.
Nah, ini juga lagi rame nih ngomongin soal kerugian negara sebesar 271 triliun.
Yang mana 271 triliun ini sebenarnya diakibatkan juga karena kerusakan lingkungan.
Ada tanggapan seorang Sophie Kirana sebagai Putri Indonesia Lingkungan?
Tentunya ketika membaca sangat disayangkan.
Karena keserakahan manusia yang mau memprioritaskan kebutuhannya sendiri tanpa memikirkan ekosistem dan lingkungan yang ada gitu.
Dan setelah aku baca, menurut akademisi Fakultas Kehutanan dan Lingkungan IPB, Institut Pertanian Bogor, ini sudah terjadi dari tahun 2015 sampai 2020.
Itu berarti banyak pihak-pihak yang terlibat kan.
Dan oleh karena itu, kenapa tadi aku bilang dibutuhkan kolaborasi yang masif dari berbagai pihak.
Semua harus kompak, serempak untuk menjaga lingkungan.
Tidak hanya aktivis saja, tapi semua yang berperan.
Tapi kalau ngelihat soal kerusakan alam di Bangka Belitung kan juga disebabkan oleh penambangan ilegal dan lain-lain.
Menurut Sofi, perlu ada ketegasan dari pemerintah nggak terkait dengan hal ini?
Sangat setuju, Kak, kalau ada ketegasan dari pemerintah.
Karena tidak mungkin terjadi kalau misalnya hukumnya itu ketat dan dilaksanakan dengan sungguh-sungguh gitu.
Terkadang manusia mungkin secara tidak sengaja tidak menyadari bahwa apa yang dilakukan itu merusak lingkungan gitu.
Karena itu diperlukan adanya peraturan-peraturan dan juga hukum-hukum yang berlaku.
Nah, sebentar lagi juga Indonesia tuh bakal jadi tuan rumah kegiatan yang juga bersangkutan dengan lingkungan, yaitu World Water Forum.
Di tanggal 18 Mei. Sudah ikut terlibat mungkin, Sofi?
Dan mungkin orang-orang sekarang kalau misalnya mikir tentang lingkungan hanya berfokus yang ada di daratan aja gitu.
Yang water atau yang di laut tuh juga kadang tidak dipikirkan.
Kalau soal ketersediaan air bersih mungkin banyak teman-teman kita atau ya masyarakat Indonesia di pelosok sana yang mungkin belum banyak.
Bisa mendapatkan akses air bersih.
Aku berharap itu segera tertalangi.
Dan banyak orang-orang yang tergerak hatinya untuk mencarikan solusinya gitu.
Sofi tuh ngomongnya halus, lembut banget ya.
Ya, gue tuh terbawa suasana gitu kalau dia ngomong.
Lo tuh the real putri Jogja berarti ya.
Apa namanya, lembut, lemah lembut ya.
Kalau kakak suruh aku teriak-teriak, aku malah nggak bisa.
Jadi seberapa besar sih menurut lo isu tadi, isu tentang air di Indonesia?
Sangat besar tentunya karena isu air ini mencakup juga ke kesehatan gitu.
Kalau kekurangan air bersih dari mulai mandi, bersih-bersih, dan yang lain sebagainya itu cukup memprihatinkan kalau misalnya ada masih banyak wilayah yang belum terjangkau dengan air bersihnya.
Jadi apa yang perlu dilakukan menurut lo sebagai pemerintah?
Terus kemudian masyarakat soal isu air.
Diperlukan kolaborasi juga tentunya dan melakukan research on how to find the solution.
Oke, oke. Jadi duduk bersama untuk menemukan solusi gitu ya.
Nah, ngomongin soal pendidikan seorang Sophie Kirana.
Dengar-dengar tadi sedang S2 atau sudah selesai S2-nya?
Waktu itu aku sudah dapat offering letter.
Iya, tapi karena pengumuman Putri Indonesia duluan sebelum aku terima offering letternya itu, it was an easy.
Option. It was an easy choice, Putri Indonesia aku pilih.
Oke. Oh, jadi sekarang di hold dulu program.
Tapi apakah akan berlanjut program S2-nya Sophie Di kemudian hari? Belum aku Amin.
Bukannya juga salah satu privilege-nya jadi Putri Indonesia.
Betul, dari Universitas Indonesia.
Jadi akan tetap S2 di Australia mungkin satu hari nanti, atau ya udah karena gue jadi Putri Indonesia gue akan lanjut di Universitas Indonesia aja gitu.
Pengen sih, Kak, yang Universitas Indonesia karena kesempatan kan dan tidak banyak orang yang memiliki kesempatan itu.
So it will be a waste of chance.
Tapi untuk S2 karena aku di lingkungan dan terjun langsung ke lingkungan, melihat kendala-kendala yang ada di lingkungan.
Aku jadi tertarik untuk ambil program studi sustainable.
Tapi by the way, background lo tuh kan sebenarnya di S1 UGM adalah
Menurut lo apa korelasinya dan manfaat apa yang lo dapatkan di bangku kuliah sekarang lo terapin dalam keseharian lo sebagai seorang Putri Indonesia Lingkungan?
Aku berterima kasih banget sih, Kak, sama FEB UGM.
Karena nilai-nilai dari FEB UGM salah satunya adalah kepedulian sosial.
Kami diajarkan untuk peduli dengan sosial sekitar kita.
Dan juga di mata kuliah yang aku dapatkan itu ada business sustainability.
Jadi nggak cuma belajar tentang bagaimana how we do business, tapi juga penting untuk sustainable.
Tidak hanya menjalankan bisnisnya, tapi juga keberlangsungan bisnisnya itu apakah bermanfaat bagi orang banyak atau tidak.
Lingkungannya diambil terus tanpa kita pikirkan.
Sebenarnya dengan background pendidikan seorang Sophie Kirana.
Jadi nggak sempet kagok lah ya sebagai Putri Indonesia Lingkungan gitu.
Gue orang bisnis nih padahal gitu.
Terus dapat amanah jadi Putri Indonesia Lingkungan gitu.
Sempet ngerasa nggak nyambung nggak?
Karena itu tadi aku juga belajar tentang sustainability juga.
By the way, selama menjalani proses kompetisi di Putri Indonesia, support apa aja dikasih sama keluarga?
Mereka selalu kayak memberi convincing juga kalau misalnya aku bisa dan aku udah melakukan yang terbaik gitu.
Aduh, adekku jangan terlalu capek gitu kan.
Iya, orang tua juga waktu itu aku baru tahu malah setelah aku kompetisi gitu.
Bapakku cerita-cerita ke temen-temennya, kurang tidur dia persiapannya gitu, kayak oh.
Ternyata diperhatiin juga ya.
Dan kemarin juga sekeluarga pada nonton waktu grand final.
Dan gak hanya keluarga inti, tapi mertua kakakku juga nonton.
Ternyata bukan, mertua kakakku nonton. Mertua kakakku.
Jadi sangat bersyukur, alhamdulillah.
Pengen fokus dengan lingkungan.
Dan I hope dengan title ini.
Aku akan terus berusaha untuk memikirkan tentang lingkungan.
Kontribusi dalam skala kecil ataupun skala besar.
Untuk ajang internasional, apa yang lo akan persiapkan?
Pastinya akan persiapan 100 kali lipat dari Putri Indonesia ya.
Karena membawa nama negara gitu. Betul.
Kapan sih ini pengumumannya? Lo akan ke ajang mana?
Tapi dekat-dekat ini mungkin kasihlah bocoran berapa bulan lagi atau berapa lagi gitu.
Aku pun juga masih penasaran nih, Kak, akan dikirim ke mana.
Jadi just wait and see di Instagram Putri Indonesia.
Semua itu pasti tidak lepas dari dukungan semuanya.
Gue udah kangen nih denger putri-putri di Indonesia nyebut WDD.
Aku merinding loh sekarang, ya Allah, Kak Kevin.
Pesan lo deh buat seluruh anak muda di Indonesia.
Berkiprah di bidangnya masing-masing gitu.
Apalagi usia lo masih 23 tahun.
Jangan lupa untuk tetap selalu belajar.
Dan jangan pernah menyerah.
Dan jangan pernah takut akan kegagalan.
Jadi kalau kata orang tua zaman dulu,
Guru terbaik adalah pengalaman itu sendiri.
Nanti gue bakal nonton kok ke mana pun ajang.
Ajang internasional apa pun yang akan membawa lo.
Kita akan dukung lah Sophie Kirana.
Yang sudah menyaksikan konten podcast Kode kali ini.
Jangan lupa disaksikan konten podcast Kode episode lainnya.
semoga dapat and menguntungkan
sekarang baru aja kita keluar nak gedung gedung